Ketan dicampur bakwan.
Lagi ketakutan malah disamperin setan.
Malah pantun lu, si Ayu suka menari.
Pergi ya, tolong berhenti ya. Pergi, pergi setan.
hei bagi bagi setan
Katanya lurus, habis itu belok kiri.
Denger gak sih maksud saya?
Cari saja lah. Makanan.

Gitu. Elah, ya emang ini.
Terus kenapa?
eh rumah sakit deh

Boneka.
Ini deh rokoknya gua nggak. Eh, jangan kau pukul-pukul, nanti dia marah. Bikin lebay banget jadi orang.
Boneka gini ngapain takut?
Badan lo lebih gede, takut boneka.
Lihat tuh, lihat tuh.
tuh tuh tuh
Ini dia bonekanya. Hah? Boneka.
Ini milik pasien korban kebakaran.
Tapi pemiliknya sudah meninggal, Mas.
Yang memiliki ini udah meninggal.
Kalau begitu saya permisi, Mas.
Makasih, Sus.
Matanya biru tuh pakai blau.
ini nih pegang lu pegang lu
Ini ada boneka lah ya di sini.
Taruh, apa jangan-jangan ini foto anak kecil yang udah.
Yang manggil.
Bocah kagak ngikutin kita dah.
Masalah itu masih ngikutin nggak?

Lama tuh anak. Mana tuh?
Muda.
Lagi pada ngapain?
Bocah yang tadi.
Makan ketan dicampur bakwan.
Lagi ketakutan malah disamperin setan.
Si Ayu suka menari.
eh pergi bapak nih

Pergi lah, Pakde. Pergi ya.
Untuk kita bisa cabut juga.
Tunggu dulu dah.
Ah, masih di dalam kali tadi gue tarik malah masih pantat.
Dia.
Itu Bobby.
Si Ayu suka menari, mari.
Banget sih lu, ada-ada aja sih, Bob.
Lu bertiga gimana sih?
Katanya Fantastic Five.
Yaudah deh, mending kita balik, kita belajar.
Karena bentar lagi mau ulangan, ya nggak?
Dedemit datang lagi.
Udah, makanya.
Dari tadi gak bisa fokus gue kenapa sih?
warna minggu ini
Gak bisa deh besok ulangannya.
Bapak.
Kamu kenapa nggak ngajak Sam ke rumah hari ini?
Pak, Karin udah ajak Sam ke rumah.
Cuman emang posisinya Sam lagi sibuk, Pak.
Walaupun dia sibuk, paksa dong hari ini.
Namanya orang sibuk masa dipaksa sih, Pak?
Karin, kamu itu cantik.
Manfaatin dong kecantikan kamu.
Bapak lihat Sam itu suka sama kamu.
Jadi kalau dia susah diajak kemari, rayu dia.
Maaf ya, Pak. Tapi Karin bukan cewek yang suka ngerayu orang.
Pak, Karin minta tolong deh sama Bapak.
Jangan pernah ngelibatin Karin sama Sam dalam urusan kerjaan Bapak.
Ya kalau emang nggak bisa, Bapak kan tinggal cari kerjaan lain.

Kemarin Wulan gimana kondisinya?
Maaf gue belum jenguk soalnya.
Belum bisa ke sana.
Gak usah ngalahin pembicaraan.
Gak ngomongin Wulan. Tapi lagi ngomongin.
Ini.